Hampir setiap hari ada saja di kampung ini bocah yang hilang diculik.
Dan penculiknya susah ditangkap.
Kami sudah berusaha mencarinya.
Tapi penculik itu susah ditemukan.
Semoga saja aku bisa membantu untuk menemukan penculik itu.
Dan.
Tapi pas di jalan aku diculik.
Baguslah kalau kamu sadar.
Mudah-mudahan Mengku cepat kembali.
Apa yang dikatakan Kakang Darpa.
Jangan tinggalkan ibu lagi ya, Nak.
Mungku juga minta maaf ya, Bu.
Terima kasih ya, Nak.
Terima kasih, Kisanak.
Bolehkah aku bertanya?
Di mana Gunung Bitung itu, Bu?
Kalian jalan ke arah barat.
2 atau 3 hari.
Terima kasih, Bu.
Hati-hati di jalan ke mana?
Sebentar lagi Abah Dira akan datang untuk membantu kita, Nyi.
Dan aku juga sudah mengirimkan pesan pada Ki Rajang.
Agar membawa anak buahnya untuk membantu kita.
Mereka akan datang besok.
Apa Kakang yakin?
Rencana ini akan berhasil.
Karena yang kita hadapi adalah Ningrat Kencana, Kang.
Kali ini aku sangat yakin.
Memang pernah mengalahkanku.
Tapi dengan bantuan Abah Dira.
Aku sangat yakin.
Kita pasti akan bisa memberikan.
Pukulan yang telak terhadap mereka.
Yang bisa menggetarkan seluruh dinding-dinding kerajaan.
Mereka lah.
Ke mana? Kita harus
Tangkap mereka. Mereka.
Sudah membawa anak si Umay.
Sepertinya mereka.
dan membuat mereka
menjadi orang yang lebih baik
dan membuat mereka
Sana.
mereka lari kemana
Diam.
Ayo cepat, jangan.

Kita.

Paman.
Sepertinya sebentar lagi kita akan sampai ke perkampungan, Paman.
Bener, Raden.
Pastinya di sini banyak makanan, Raden.
Mah teu siga di hutan.
Kita makan buah-buahan terus.
Itu penculiknya tuh.
Tangkap dia! Tangkap!
Kita tidak bersalah.
Kenapa kita harus kabur?
Raden, itu masyarakatnya udah.
Ngamuk, Raden, udah marah-marah.
Dia nggak tahu mana yang benar, mana yang salah.
Mending kabur, Raden, ayo Raden.
Kita nanti dipukulin, Raden.
Raden kenapa selalu melakukan hal yang sama?
Apa Raden tidak bisa mengambil pelajaran?
Dari hal yang dulu, Raden.
Aku hanya bosan terkurung terus di dalam istana.
Aku hanya ingin keluar.
Menjajal kemampuan ilmuku.
Apakah aku salah?
Uak selalu menyuruhku.
Untuk terus berlatih.
Dan meningkatkan kemampuanku.
Tapi tidak seperti itu caranya, Raden.
Purba Menak telah melanggar peraturan.
Dan harus diberikan hukuman.
Raden akan semedi di puri istana. Pangapunten, Ki. Aku tahu Ki Purwa telah diberikan mandat oleh Gusti Prabu, tapi tidak bisa menggunakan.
Bangkan semuanya. Hukuman yang diberikan kepada
Hampir setiap hari.
Ada saja di kampung ini.
Bocah yang hilang diculik.
Kami sudah berusaha mencarinya.
Semoga saja aku bisa membantu.
Untuk menemukan penculik itu.
Dan juga menyelamatkan.
Anak-anak yang diculik.
Terima kasih, Nak.
Dengan kesaktianmu itu.
Kamu bisa berhasil.
Hatur nuhun, Paman.
Bolehkah aku bertanya?
Bagaimana ciri-ciri penculik itu?
Tidak tahu, nak.
Tidak pernah ada satu orang pun.
Ada yang pernah melihat mukanya?
Penculik itu seperti hantu.
Penculiknya jadi hantu, Ki.
Bukan begitu, Paman.
Maksudnya mereka itu sulit ditemukan.
Sudah 2 hari aku tidak makan.
Perutku sangat lapar.
Aku lapar sekali.
Kapan aku dikeluarkan dari tempat ini?
Cepat keluarkan aku dari sini.
Bebaskan aku.
cepat buka pintunya
Aku.
Kenapa kalian diam saja?
Anakku sudah teriak-teriak minta dibebaskan.
Cepat bebaskan dia.
Ampun, Gusti Ratu.
Sebelum masa hukumannya habis.
Raden Purbamenak.
Tidak boleh keluar dari ruang semedi.
Dan tidak boleh diberikan makan atau minum.
Siapa yang berani mengaturku?
Cepat bukakan pintunya.
Aku ingin mengantarkan makanan.
Ampun, Gusti Ratu.
Hamba tidak berani melanggar perintah.
Cepat keluarkan aku dari sini.
Kencing ibu, tolong.
Cepat bukakan pintunya.
Kuncinya ada pada Ki Purwagalih.
Suruh ia menghadapku.
Baik, Gusti Ratu.
Ibu akan membebaskanmu.
Cepat, Kanjeng Ibu.
Aku sudah sangat kelaparan di sini.
Tolong bebaskan aku.
Anakku dibuat sedemikian sengsaranya.
Aku tidak rela anakku diperlakukan seperti ini.
Hatur sembah, Nyai Ratu.
Ada apa Nyai Ratu memanggil hamba?
Aku ingin kau segera membebaskan.
Purba Menak dari ruang semedi.
Aku tidak tahan mendengar rintihannya.
Sungguh ia merasa tersiksa berada di dalam sana.
Hukuman untuk Raden Purbamenak.
Akan berakhir dalam sepenggal hari ini.
Mohon Nyai Ratu bersabar sedikit lagi.
Dilepaskan saja sekarang, Ki.
Mau sekarang atau nanti sama saja.
Aku rasa hukuman ini cukup berat.
Tidak sebanding dengan perbuatannya, Ki.
Bukan untuk menyengsarakan.
Raden Purba Menak.
Dan tidak melakukannya.